Kalau Sandiaga Uno sudah memberikan suaranya, sekarang kita tinggal coba cari tahu bagaimana sang capresnya.
Yaitu Prabowo Subianto yang katanya akan dalam waktu dekat ini ya sudah akan datang ke TPS.
Sudah tiba bahkan.
Oh, udah tiba.
Sudah menuju bilik suara bahkan ya.
Untuk Pak Prabowo Subianto ini sudah sedang memperlihatkan surat suaranya yang akan dicoblos.
Ini pasti surat suara warna abu-abu ya untuk presiden terlebih dahulu nih.
Untuk capres cawapresnya tentu tahulah ya.
Udah nggak perlu tang ting tung lagi lah ya.
Nah, bersama dengan Bapak Fadli Zon ya, sesuai dengan rencana ya, ditemani oleh Fadli Zon.
Politisi sekaligus Wakil Ketua DPR RI sekaligus anggota Dewan Pengarah BPN Prabowo Sandiaga memberikan suaranya.
Pada hari ini di TPS 41, tepatnya di Bogor, Jawa Barat, di Bojongkoneng.
Kita sedang melihat ya mereka berdua sedang fokus untuk mencoblos surat suara di bilik TPS 041 Bojongkoneng, Bogor.
Beda nih sama Pak Sandi, kalau Pak Sandi tadi hanya mencoblos 4 surat suara.
Kalau Pak Prabowo karena DPT-nya tercatat di wilayah Jawa Barat, itu artinya ada 5 surat suara yang harus dicoblos. Lebih banyak ya.
Atau diberikan suaranya nih oleh Pak Prabowo dan juga Fadli Zon ya.
Karena ada DPRD tingkat 2 ya yang sama-sama juga harus dipilih oleh mereka yang berada di TPS di luar DKI Jakarta.
Nah, pemirsa, ini kita saksikan masih belum selesai.
Bapak Prabowo Subianto dan juga Fadli Zon dalam mencoblos suara atau surat suaranya.
Ada lima barangkali ya, makanya lebih lama. Iya.
Ya betul, ada jangan lupa nih.
Abu-abu, kuning, merah, hijau dan juga biru.
Untuk Anda yang memang bertempat tinggal di luar Provinsi DKI Jakarta.
Jadi sudah banyak komentar-komentar kemudian muncul di media sosial.
Prap, aduh lama karena susah lipetnya.
Ini dia, itu dia kenapa surat suaranya juga betul-betul harus diperiksa secara detail oleh panitia pelaksana pemilu ya di masing-masing TPS.
Agar semua surat suara yang memang sudah diberikan oleh DPT.
Daftar pemilih tetapnya tuh sah saat penghitungan nanti siang nih setelah TPS ditutup pukul 1.
Siang nanti. Lu ambil tag gua dong kalau jelek.
Iya ya, sementara itu di bilik sebelahnya Bapak Prabowo Subianto sudah berganti orang tuh.
Sedangkan Pak Prabowo dan Pak Fadli Zon sepertinya masih berada di bilik suara.
Barangkali ini ya, memastikan lagi bahwa calon yang dipilih itu sudah calon yang paling terbaik.
Sehingga butuh waktu yang lebih lama.
Iya, karena kita tahu bersama juga Pak Prabowo ini kan memiliki Partai Gerindra begitu ya.
Dan kita tahu bersama bahwa tahun ini tidak hanya memilih presiden tapi juga memilih calon legislatif.
Nah, ini tentu mengenal betul nampaknya Pak Prabowo dan juga Pak Fadli Zon dengan masing-masing caleg di bawah partainya nih.
Jadi mungkin ditelaah lebih dalam lagi, tapi jangan lupa pakunya nanti dibalikin ya.
Untuk pemilih selanjutnya nih yang akan melakukan.
Pencoblosan di TPS yang sama, tepatnya di TPS 41 Bojongkoneng, Bogor, Jawa Barat.
Nah, rencananya pemirsa dari TPS nanti barangkali Bapak Prabowo akan kembali ke kediaman sesaat ya.
Lalu rencananya sekitar pukul 10 atau 11 gitu.
Jika tidak salah mereka atau Bapak Prabowo akan segera menuju ke Kertanegara ya.
Bertemu dengan Bapak Sandiaga Uno di sana untuk menyaksikan nanti proses penghitungan quick count.
Tapi memang sekarang proses perhitungan quick count berbeda dengan.
Pemilu-pemilu sebelumnya pemirsa, kalau kita perhatikan dulu itu jam 1 siang ketika TPS ditutup ya.
Media sudah langsung menyiarkan hasil dari quick count ya.
Nah, sekarang ini karena ada keputusan dari Mahkamah Konstitusi untuk melarang media dan juga siapa pun.
Termasuk kita nih pemirsa ya.
Posting hasil pemilu atau hasil penghitungan suara sebelum jam.
3 sore itu sekarang dilarang.
Jadi kita baru bisa menyiarkan hasil quick count ini 2 jam setelah pemungutan suara di TPS di daerah barat ya ditutup.
Jadi jam 3 sore waktu Indonesia Barat pemirsa kita baru bisa menyaksikannya.
Nah, ini dia kita lihat bersama bahwa Pak Prabowo sudah selesai memberikan.
Surat suara dari masing-masing.
Kemudian dimasukkan ke dalam bilik.
Mungkin ini juga yang jadi gambaran untuk Anda ya pemirsa.
Untuk Anda yang masih bersantai di rumah, belum berangkat.
Masih ingin mengetahui bagaimana sih langkah-langkah untuk melakukan pemilu pada hari ini.
Seperti ini kira-kira langkahnya.
Apalagi untuk Anda yang memang tinggal di luar wilayah Provinsi DKI Jakarta.
Nah, kalau kita ingat bersama Pak Prabowo dan juga Pak Sandi ini kan selalu mengimbau ya.
Agar relawan-relawannya itu menjaga TPS.
Kemudian memantau bagaimana jalannya pemilu.
Agar tidak ada kecurangan dan juga transparansi.
Nah, ini kan di TPS 41 tempat Pak Prabowo mencoblos.
Sudah ada dapur umum yang memang sengaja didirikan oleh relawannya masing-masing.
Berupa seperti dibuka warung nasi kuning gitu loh, Prabu.
Untuk mereka yang kemudian berjaga-jaga di sana.
Sudah selesai memberikan suaranya seperti Pak Prabowo ini untuk menikmati hidangan nasi kuning.
nah ini dia
Supaya semangat ya.
Oh lihat tuh jarinya berbeda.
Jarinya dua.
Atau ini bahkan ya.
Tintanya ada di dua jari ya.
Jari telunjuk dan jempol.
Ya, ini merupakan simbol dari 02 nih pemirsa.
Jadi agak beda nih menunjukkan hasil pemilunya.